Ya, kita ke tanah air. Barito Putra menggelar uji coba menjelang kompetisi Liga 1 dengan menantang tim Liga 3 Deltras Sidoarjo.
Dalam uji coba ini, anak didik Jacksen F. Tiago itu menang 2-0 lewat Paulo Sitanggang dan Douglas Packer.
Jelang kompetisi Liga 1, tim Barito Putra serius melakukan persiapan.
Mereka menggelar pemusatan latihan di Batu, Jawa Timur dan melakukan berbagai uji coba.
Di antaranya dengan tim Liga 3 Delta Sidoarjo di Stadion Delta Sidoarjo.
Pada babak pertama, tim besutan Jacksen F. Tiago menurunkan para pemain mudanya.
Tak butuh waktu lama, kapten jebolan timnas U19 Paulo Sitanggang berhasil membawa timnya unggul.
1-0. Tim Liga 3 Deltras Sidoarjo sesekali melancarkan serangan balasan, namun sayangnya tak berhasil membuahkan gol.
Skor 1-0 untuk Laskar Antasari pun bertahan hingga babak pertama berakhir.
Di babak kedua,

Tim inti diturunkan dan juga tim pemain asing yang dimilikinya.
Usaha Barito ini pun langsung menunjukkan hasilnya.
Baru satu menit laga babak kedua dimulai, gol.
Kedua Barito pun tercipta.
Operan Gavin Kwan Asin berhasil dieksekusi dengan sempurna oleh Douglas Packer.
tim liga tiga delta sidoarjo menunjukkan hasilnya
Hasil ini menjadi bahan evaluasi untuk menghadapi laga ke depan yang akan dihadapi kedua tim.